Tidak seperti Kaisar sebelumnya yang tumbuh terpisah dari keluarga.
Dijanjikan oleh pihak pemerintah.
Karena terjadi pada otot, kedutan tak hanya di area mata, bisa juga di betis, paha, hidung, lengan, dan tangan.
Setelah mendengar pendapat dari DPRD.
Tapi kalau mati pun saya langsung ke surga.
Saat berzikir, mereka dituntun sungguh-sungguh untuk fokus dan mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Fungsi ginjal dalam menyaring racun dalam tubuh.
Penabrak mahasiswa itu ditumpangi istri polisi.
Nah, saya suka kalau dia sudah mendingin, suhunya sudah turun ke suhu ruang.
Selain tingkat panas yang sesuai, juga menghasilkan aroma berbeda dari pembakaran kayu.
Juga Bung Econ pada waktu 1-2 hari.
Menurut Windari, tidak semua bayi yang lahir dengan bobot 4 kg atau lebih berpotensi obesitas.